Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menjamin ketersediaan bahan pokok masyarakat di bulan puasa dan Lebaran 2024.
Zulkifli juga menyatakan ada penurunan harga di hampir semua bahan pokok.
Selasa pagi, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mendatangi Pasar Soreang di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Dia mengecek langsung harga kebutuhan masyarakat di bulan Ramadan.
Kasihan ya, makanya kita kasih harga 60 ya.
50, 50, 60 sedangnya.
Tapi di sini cabai 30, 40.
Telur tadi 26.400.
Ya, telur, itu sudah mulai turun.
Insya Allah lebaran puasa ini dan lebaran menjelang lebaran, sembako tersedia dan harganya cenderung turun.